Mengetahui situasi terkini di Jepang sudah bergabung melalui sambungan Zoom Wakil Duta Besar Republik Indonesia untuk Jepang Tri Purnanjaya.
Selamat sore, Pak Tri.
Oke, Pak Tri, bagaimana situasi di Jepang saat ini pasca gempa bermagnitudo 7,2 yang melanda Jepang kemarin, Pak Tri?
Sejauh ini so far so good, artinya masyarakat Jepang sudah terbiasa dengan situasi ini dan sudah back to normal basically.
Kemarin memang sempat terasa ya gempanya di Tokyo, walaupun jaraknya sekitar 420 km dari pusatnya.
Oke, Pak Tri, meskipun masyarakat Jepang memang sudah terbiasa begitu ya dengan adanya gempa di sana dan juga peringatan tsunami.
Tapi apakah sempat saluran komunikasi dan juga saluran listrik diputus begitu dan apakah saat ini sudah berfungsi dengan normal, Pak Tri?
Jepang ini karena infrastrukturnya cukup baik, jadi memang masyarakat yang di Miyagi khususnya listrik sempat padam 2 jam.
Dan pelayanan Shinkansen, kereta api cepat itu sempat tidak berjalan selama 4 jam, tapi selebihnya wilayah Jepang is fine, tidak ada pemutusan listrik segala macam.
Hanya di wilayah yang epicentrumnya atau yang magnitudonya cukup besar. Itu pun sejauh ini tidak ada yang kerusakan yang signifikan.
Hanya dilaporkan 9.
Orang luka-luka saja, Mbak Rifana.
Dan masyarakat ini Indonesia alhamdulillah dalam keadaan baik-baik semua.
Di Miyagi ada 900-an, di Fukushima ada 500-an.
Oke, meskipun masyarakat Jepang sekali lagi sudah santai, sudah terbiasa dengan adanya gempa di sana yang sudah berulang kali menimpa ataupun melanda Jepang.
Dan tadi Bapak juga mengatakan bahwa semuanya sudah normal kembali, tidak ada korban jiwa, kondisi WNI di sana baik-baik saja.
Tapi kan ini kita tahu bahwa gempa ini.
Terjadi beberapa kali di tengah pandemi COVID-19, apakah sempat memicu kepanikan warga di sana atau mungkin semuanya berjalan baik-baik saja?
Mereka sudah terbiasa begitu, jadi tidak ada kepanikan di tengah pandemi ini, Pak Tri?
Ya, jadi masyarakat Jepang sudah tingkat kesadarannya cukup tinggi. Jadi mereka sudah punya namanya disaster readiness guide.
Semacam panduan untuk masyarakat Jepang, dan kita juga dapetinnya gratis dan mudah didapat.
Terjadi bencana apa apa saja yang harus dilakukan, ke mana harus pergi, dan biasanya masyarakat Jepang juga tidak panikan begitu.
Dan kemarin juga kita mengontak masyarakat kita di simpul-simpul masyarakat di seluruh Jepang.
Menanyakan keadaan mereka sejauh ini baik-baik saja. Dan masyarakat Jepang resiliensinya cukup tinggi ya.
Dan kemarin juga gempanya tidak sebesar yang bulan Februari lalu.
Oke, Pak Tri.
Meskipun gempanya tidak sebesar di bulan Februari kemarin, apakah kerusakannya itu ada akibat gempa yang sekarang ini?
Waktu bulan Februari kemarin ada beberapa infrastruktur yang rusak, Mbak Rifana. Ada rel kereta api yang rusak, jalanan yang retak.
Segala macam. Kalau yang kali ini tidak ada kerusakan yang signifikan.
jadi hanya luka luka sembilan orang saja tidak ada laporan infrastruktur yang jaringan listrik maupun transportasi yang mengalami
Tidak ada laporan infrastruktur yang jaringan listrik maupun transportasi yang mengalami kerusakan.
Ya, Pak Tri, meskipun tadi KBRI sudah memberikan arahan begitu untuk para WNI di sana.
Tapi kita tahu dalam waktu yang berdekatan Februari dan juga sekarang Maret.
Ada gempa yang terjadi di Jepang dalam kurun waktu yang sangat berdekatan.
Apakah kemudian ada arahan dari pemerintah Jepang kepada perwakilan duta-duta besar negara-negara yang ada di sana?
Untuk lebih berhati-hati dan juga lebih waspada mengingat pandemi COVID masih terus berlangsung begitu.
Ada arahan khusus dari pemerintah Jepang?
Betul, jadi memang sejak Februari kemarin sampai sekarang telah terjadi sekitar 20 kali gempa susulan.
Dan ini memang masyarakat, pemerintah Jepang selalu mendapatkan alert melalui HP maupun berita-berita.
Maupun apa ya dari saluran informasi lainnya.
Dan kita juga masyarakat juga selalu kontak dengan mereka secara rutin.
Kita buka hotline. Jadi kalau memang terjadi apa-apa, kita selalu tahu kondisi mereka.
Dan Jepang, tentu pemerintah Jepang selalu mengingatkan warga negaranya dan warga negara asing.
Termasuk untuk tetap berwaspada, hati-hati.
Dan kemarin juga hari Selasa kan gempa, Mbak, jam 5 pagi subuh.
Jadi sepertinya lama-lama sudah terbiasa.
Yang Februari kemarin memang lebih panjang gempanya.
Kalau yang kemarin hanya 30 detik.
Jadi memang alhamdulillah sejauh ini.
Tidak ada kerusakan yang signifikan.
Mudah-mudahan mohon doanya terus supaya tetap aman dan lancar di sini.
Oke, tentu saja semua kami yang di sini akan mendoakan Pak Tri dan juga semua warga negara Indonesia.
Anda di Jepang baik-baik saja.
Dan tetap berhati-hati, waspada mengingat pandemi COVID-19 juga belum berakhir.
Dan Jepang termasuk salah satu negara yang kemudian rawan terkena gempa.
Itu tadi perbincangan kita dengan Wakil Duta Besar Republik Indonesia untuk Jepang, Pak Tri Purnajaya.
Terima kasih atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.